Kayak kamu bahagia banget, kamu lepas banget.
Kamu beda, kamu banyak diem.
Ya mungkin dulu kayak jauh beda sih sifat kamu ke aku.
Tapi rasa yang dulu pernah aku rasain belum aku rasain lagi ada di kamu nih.
Saya belum bisa menentukan hati saya.
Maksud kamu menentukan hati?
Saya belum bisa menentukan saya.
Maksud kamu gimana? Dalam hal apa?
Kalau yang ini bagus sih.
Gak sopan deh, kayak kurang seksi ya?
Mbak, keteknya terbang ke mana-mana.
Apaan sih terbang?
Nah, ini loh.
Yang ini aja Andin, yang simpel-simpel aja tapi.
Pinter banget sih.
Tapi kalau masalah pinter masih pinteran Kiki.
Kalau masalah percintaan Mbak Andin daripada Mbak Mirna.
Mirna tuh mau tapi sebenarnya.
Tapi dia malu-malu aja.
Ini aja nih, simple nih.
Nah, coba coba Mbak. Ai.
Tuh, bagus, sopan, cantik. Nanti tinggal makeup.
Bulu mata jangan lupa.
Tapi ini nggak ya, Din? Enak gak ya sama Bu Bos kalau Bu Bos tahu?
Siapa yang minjemin, orang aku ngasih?
Apalagi dikasih makin gak enak lah.
Mama pasti gak mungkin marah.
Baju-baju ini kan udah lama gak dipakai sama aku.
Daripada numpuk numpukin lemari.
Ya mendingan kasih yang membutuhkan.
Kamu butuh kan, butuh baju kan, ya udah kamu pilih.
Atau kamu mau semuanya?
Ini aku kasih aja gak apa-apa.
Aku nggak pakai-pakai lagi soalnya.
Banyak banget semuanya.
Mbak Andin tuh selalu kayak gini nih yang bikin Kiki sayang sama Mbak Andin.
Mbak Andin itu selalu berbuat baik.
Mbak Andin jangan salah.
Sehari aja tuh hidup Kiki tuh kayak berasa kurang gitu, Mbak.
Enggak, ini kan aku kasih buat.
Kayak orang lain aja sih.
Kan kalian keluarga di sini juga.
Tapi ini kebanyakan juga kali, Din.
Enggak, ini udah cukup ini aja.
Pertemuannya emang sekali doang.
Pasti kan ada pertemuan-pertemuan lagi nantinya.
Belum lagi kalau ngedate.
Pertemuan dengan sang pacar dong yang udah sah.
Kalau kayak gitu ceritanya Mbak Andin.
Kalian berdua kompak ya.
Luar biasa banget kompaknya ya.
Kita harus support ya Mbak Andin, biar kelihatan cantik.
Meni, meni. Tinggal kamu nanti gantian.
Akan ada waktunya.
Udah ambil aja semuanya.
Orang Mbak Andin udah kasih.
mau geki bantuin gak
Cobain dulu, cobain dulu, cobain. Mau Kiki bantuin nggak? Gak usah, gak usah, gak usah. Lah, Mbak, Mbak, ya.
aku mau nanya deh
Siapa sih?
Mirna tuh mau ketemu sama siapa?
Kirain Kiki.
Mbak Andin udah tahu siapa orangnya.
Kalau Mbak Andin belum tahu ya.
Kiki gak bisa ngasih tau Mbak Andin.
Soalnya nanti Kiki diselepet sama Mbak Mirna.
Di spill-spill dikit nggak bisa?
Enggak deh, Mbak, jangan deh, Mbak, nanti.
Oh ya udah nggak gajian.
Aduh, ancamannya kok kayak gitu sih, Mbak Andin.
Apa sih maksud kamu?
Kamu bilang kamu belum bisa menentukan hati kamu.
Bahkan di pertemuan kita kali ini.
Kamu tetap gantungin aku di.
Mungkin sulit keluar dari kata-kata mulut kamu kalau.
Kamu tinggal bilang aja sama aku kalau kamu tuh belum bisa buka hati kamu untuk aku.
Tapi kenapa kamu harus gantungin aku dengan kata-kata kamu?
Kayak kamu bahagia banget, kamu lepas banget.
Kamu beda, kamu banyak diem.
Ya mungkin dulu gak jauh beda sih sifat kamu ke aku, tapi.
Rasa yang dulu pernah aku rasain belum aku rasain lagi ada di kamu.
Aku nggak tahu.
Aku harus nunggu kamu sampai kapan?
Sering aku coba untuk menjauh dari kamu.
Tapi itu pun aku nggak mau.
Hidup saya masih belum bisa tenang.
Kalau saya belum bisa berbuat sesuatu yang sangat berarti untuk keluarga Fauzi.
Saya nggak ingin hanya sekedar memberikan sesuatu ke keluarga Fauzi.
Karena saya tahu saya berutang nyawa sama dia.
Ngapain masih masuk kamar saya?
maksud saya itu kenapa kamu belum tidur jam segini
Saya itu kenapa kamu belum tidur jam segini?
Ya karena aku belum bisa tidur.
Makanya aku mau datang ke sini.
Aku gak ngapa-ngapain kok, aku juga gak tidur di sini kok, Mas.
Aku cuma mau nanya sama kamu, kamu udah minum obat belum?
Aku gak mau kamu sakit.
Terus besok kan juga harus ada jadwal.
Nah, ke psikiater juga kan.
Tapi kamu bilang kamu mau ke rumah Pak Fauzi kan?
Jadi mungkin pertamanya ke psikiater dulu.
Habis itu ke rumah Pak Fauzi, nanti kita sama-sama.
Saya minta maaf ngerepotin kamu terus.
Aku gak merasa direpotin kok sama kamu, Mas.
Emang udah kewajiban juga kan.
Ya walaupun kau masih belum ingat.
Tapi aku akan selalu sabar.
kau mau minum obat ya
Terima
aku mau minum obat ya
Mau ditemenin?
Ya aku sudah nawarin sih, kalau kamu gak mau ya udah.
Good night ya.
Kejadian atau kenangan-kenangan yang ada di pulau.
Saya masih ingat betul, Dok.
Karena ketika di sana pun.
Saya selalu menulis.
Yang terjadi sama saya di sana setiap harinya.
Saya selalu menulis tentang keluarga saya.
Cuman memang berat di sana.
satu kejadian yang selalu saya
tidak bisa diketahui
Ada.
tidak bisa diketahui
satu kejadian yang selalu saya
tidak bisa diketahui

tidak bisa diketahui
Satu kejadian yang selalu saya.
tidak bisa diketahui

tidak bisa diketahui

Sampai jumpa.
satu kejadian yang selalu saya